Kalau tadi kita sudah menikmati keindahan alam, pantai, Pulau Kaniungan, kita beralih ke informasi menarik, olahraga ekstrim ataupun wisata adrenalin nih, Lady.
Tak jauh dari wisata alam Gunung Tangkuban Perahu, wisata baru yang satu ini akan menantang adrenalin Anda.
Terbang di atas ketinggian 500 meter di atas landasan, pengunjung diajak bermain paramotor.
Ya, mungkin juga dari Anda ada yang khawatir begitu ya, bagaimana jika sebelumnya belum pernah terbang menggunakan alat ini.
Nah, untuk masalah keselamatan tidak perlu khawatir karena penerbangan dilakukan tandem atau bersama pilot berpengalaman.
Berani mencoba olahraga yang satu ini?
Jika Anda termasuk orang yang menyukai tantangan, Anda wajib mencobanya.
Terbang di atas awan, olahraga ini bernama paramotor.
Meski wisata ini terbilang baru di kawasan Subang, peminatnya cukup banyak.
tak hanya orang dewasa ada juga orang yang berpengalaman
Anak kecil pun tak mau kalah.
Tak gimana? Takut nggak? Terus seru nggak?
Enggak sih, tapi seru aja.
Eits, saya pun tak mau ketinggalan.
Paramotor adalah olahraga dirgantara yang hampir sama dengan paralayang, yaitu menggunakan parasut.
Pembedanya adalah paramotor menggunakan mesin dan propeller untuk membantu
Pada saat mendarat dan akan terbang.
Terdapat dua kursi.
Pilot di kursi bagian belakang sebagai pengemudi dan saya di depan.
Jadi tinggal duduk manis.
Gunakan helm, pasang alat pengaman, nyalakan mesin, dan terbang!
Perjalanan saya dimulai.
Kurang lebih sekitar 15 menit saat terbang di atas ketinggian 500.
Meter di atas landasan, kita akan disuguhi oleh panorama hijau yang terbentang cukup luas.
Akhirnya saya sudah di atas.
Meskipun tadi ketika terbang sempat deg-degan, tapi setelah nyampe di sini semuanya terbayarkan.
Saya langsung dimanjakan dengan keindahan alam sekitar serta hamparan kebun teh.
Selain itu, di sini juga saya bisa lihat Gunung Tangkuban Perahu.
Dan saatnya mendarat.
Berawal dari mengembangkan minat olahraga dirgantara, paramotor di Subang berkembang menjadi wisata adrenalin.
Memang kita tujuannya untuk menumbuh kembangkan minat dirgantara di wilayah Subang dan sekitarnya.
Kami berinisiatif mencari alternatif tempat selain di Cililin dan ketemulah tempat di PTPN Kebun Ciater ini untuk dijadikan tempat take off para layang.
Rencana memang kami akan mengumpulkan atlet-atlet dari wilayah Subang untuk dijadikan atlet paralayang.
Penasaran mencobanya? Siapkan uang sebesar 500 ribu rupiah.
Dian Permatasari, Subang, Jawa Barat.